Tim Liputan CNN Indonesia.
Kali ini masih bersama gua Vincent Manahem.
Jika dikaitkan dengan agenda politik dan demokrasi,
Nanti dulu, kalau Mbak Windy ini katakanlah ya memang mungkin tidak 180 tingginya.
Dijadikan untuk bahan kolak, namun diolah menjadi tepung sebagai bahan baku untuk membuat roti.
Sehingga ini enak untuk ketika dikunyah di dalam mulut.
Sudah di treatment 10-20 hari.
Adapun jumlah yang meninggal dunia sebanyak 41 orang.
Dan Koalisi Indonesia Maju.